Dan hingga Rabu pagi tercatat total sebanyak 185 kantong jenazah.
Telah dibawa ke tim forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Untuk dilakukan proses identifikasi.
Dari jumlah ini, 44 jenazah sudah berhasil diidentifikasi.
Yang kami update yaitu yang melapor ke kita ada 256 pelapor.
Terdiri dari laporan yang diterima di Rumah Sakit RS Sukanto Kramat Jati.
Sebanyak 203 pelapor.
Kemudian data antemortem yang diterima di Biddokkes Polda Bangka Belitung.
Sebanyak 43 pelapor.
Untuk itu jumlah data AM totalnya 256 dan sudah terverifikasi sebanyak 102.
Kemudian yang kedua itu data postmortem.
tadi malam sudah terima lagi dua puluh delapan
22 kantong jenazah.
Sehingga total di postmortem diterima 185 kantong jenazah.
Kemudian dari data PM yang sampai tadi malam.
Kita terima untuk data PM sampel DNA sebanyak 502 sampel.
Kemudian dari proses identifikasi sampai hari Selasa.
Selasa kemarin sudah teridentifikasi 44 penumpang ataupun individu.
Yang terdiri dari 33 laki-laki.
Kemudian yang jenis kelamin perempuan sebanyak 11 orang.
Hingga Rabu siang, tim DVI Mabes Polri sudah mengidentifikasi 44 jenazah penumpang Lion Air JT610 PKLQP.
Yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Posko Postmortem DVI Mabes Polri telah menyerahkan 17 jenazah.
Yang terakhir diidentifikasi.
Empat jenazah di antaranya sudah diambil pihak keluarga.
Yaitu Nurul Diah Ayu Sitoresmi.
Diberangkatkan ke Kebon Jeruk dengan ambulan pada pukul 5.25 pagi.
Pukul 7.30 ada dua jenazah yang diserahkan kepada pihak keluarga.
Yaitu Ibnu Hajar Yadi.
Diberangkatkan ke Sukmajaya Depok.
Dan Ubaidillah diberangkatkan ke Gedung Manggala Wanabakti.
Sementara pada pukul 8.30.
Jenazah Matty Daryl Bongkal diambil pihak keluarga.
Dan disemayamkan di rumah duka Atma Jaya Pluit.
Siang Mutia. Mutia, dari jenazah yang sudah berhasil diidentifikasi oleh tim DVI, apakah seluruhnya
Sudah diambil oleh pihak keluarga sejauh ini? Baik. Selamat siang Alfian, betul seperti tadi laporan Anda sebelumnya bahwa 44 jenazah yang telah teridentifikasi oleh tim DVI Polri semuanya telah dijemput oleh keluarga.
Terakhir ada tambahan 17.
Yang akhirnya puts up the total.
Jadi sampai 44 total jenazah yang kemudian teridentifikasi.
17 telah teridentifikasi.
Kemudian 4 yang paling terakhir adalah yang tadi Anda sebutkan.
Nama-nama yang telah Anda sebutkan.
Tadi sekitar pukul 8.30 telah dijemput oleh keluarga.
Yang masing-masing dibawa ke daerah persemayaman.
Seperti Kebonjeruk, Depok,
Kemudian soundbite yang tadi kita sama-sama dengarkan.
Alfian, itu dari Kombes Triawan Marsudi.
Kabag Operasional Pusdokes Polri.
Atau sebagai Vice DVI Commander untuk penugasan kali ini.
Tadi ada sedikit ralat menyebutkan bahwa.
Yang tadi telah disebutkan ada sekitar 256 data antemortem.
Telah didapatkan.
Kemudian sudah ada 44 jenazah yang telah teridentifikasi.
Di antaranya itu didapatkan dari data.
Yang didapatkan di posko antemortem RS Polri.
Kemudian 43 lainnya berdasarkan data antemortem.
Yang dihimpun dari Polda Bangka Belitung.
Kemudian update yang bisa kami sampaikan.
Yang kami himpun tadi.
Konferensi pers yang sama-sama kita saksikan pada pukul 10.
Yang dipimpin oleh Kombes Triawan Marsudi.
Kemudian Kombes Putut dari Kepala Lab DNA di Cipinang.
Kemudian dari Vice DVI Commander.
Semuanya menyebutkan bahwa memang.
Identifikasi sampai saat ini terus berjalan.
Alfian, kita tahu bahwa proses pencarian dan evakuasi
Yang tadinya dihentikan.
Yang tadinya berlangsung sampai tanggal 5 November.
Maksud saya, kemudian diperpanjang 3 hari sampai hari ini.
Sehingga estimasi hari ini evakuasi dan pencarian akan dihentikan.
Namun kembali diulang dari konferensi pers.
Yang telah berlangsung dari tim DVI Polri.
Terus-menerus menekankan bahwa proses identifikasi jenazah.
Yang telah dibawa langsung ke RS Bhayangkara Polri.
Adalah dua kesatuan yang berbeda.
Sehingga walaupun evakuasi dan pencarian dihentikan.
Estimasinya dihentikan hari ini.
Namun proses identifikasi semuanya akan terus berjalan selama 24 jam.
Kita tahu, Alfian, akan diulang lagi bahwa proses identifikasi sendiri.
Bukan merupakan hal yang mudah.
Bukan merupakan alur yang singkat begitu, hasilnya dapat ditemukan selama berhari-hari.
Karena proses identifikasi yang pertama akan dibagi menjadi identifikasi primer.
Dan juga identifikasi sekunder.
Identifikasi primer dari yang didapatkan di lapangan.
Yaitu proses fase yang pertama adalah olah TKP.
Kemudian postmortem dan juga antemortem.
Semuanya temuan yang didapatkan setelah minggu kemarin dihentikan.
Untuk dibawa ke posko yang ada di perairan Tanjung Karawang.
Di Posko Tanjung Pakis semuanya akan hari ini per minggu kemarin.
Maksud saya akan bermuara langsung ke poskotik di Tanjung Priuk.
Dan langsung dibawa ke RS Bhayangkara Polri.
Kemudian dengan adanya identifikasi primer yang akan diperiksa terlebih dahulu adalah tentunya patologi forensik.
Kemudian odontologi dan juga proses identifikasi DNA.
Jika semuanya, jika identifikasi primer yang ada poin 1 dan poin 2 tersebut tidak membuahkan hasil begitu.
Sehingga Alfian, bisa Anda bayangkan proses patologi forensik yang bisa ditemukan.
Ibarat kata secara kasat mata yang bisa ditemukan oleh tim forensik dari tim DVI maupun Inafis.
Untuk memperlihatkan sidik jari, kemudian luka yang terlihat secara kasat mata.
Dan juga record medis yang telah diterima, itu semuanya untuk identifikasi dan sekunder.
Semuanya nanti akan langsung dihimpun.
Kemudian Alfian, bisa saya simpulkan dan juga tadi penyampaian langsung dari Kombes Triawan Marsudi.
Mengatakan untuk kendala sendiri sebenarnya untuk proses jika sudah sampai ke RS Bhayangkara Polri.
Untuk proses identifikasi sebenarnya tidak menemukan kendala yang berarti begitu.
Namun kembali lagi dihimbau untuk para masyarakat yang kebetulan mungkin kerabatnya berada dalam manifest.
Untuk memudahkan tugas dari tim identifikasi, kendala yang ditemukan adalah tentunya kelengkapan data antemortem.
Yang lagi-lagi diinginkan apa pun itu bentuknya. Misalnya saja sesimpel foto yang ada senyum para rekan-rekan yang berada dalam manifest begitu.
Senyum yang nantinya akan dibantu identifikasi ordontologi.
Jika tidak memiliki rekam medis.
Gigi ataupun cetak gigi, ronsen gigi dan sebagainya, itu nanti akan memudahkan.
Sehingga apa pun yang diminta oleh RS Polri begitu, bagian dari identifikasi semuanya akan berguna.
Data-data yang dimasukkan akan terus berguna.
Yang tadi saya sebutkan pula 189 data antemortem telah terverifikasi.
Jadi sebenarnya semua manifest yang diminta dari manifest yang berada dalam pesawat tersebut.
Datanya telah didapatkan.
Namun kembali lagi tadi disinggung sedikit bahwa bagian jenazah terdapat ada gigi geligi dan sebagainya.
Namun kemudian tidak dapat dicocokkan dengan data antemortem.
Karena mungkin dari 189 manifest tersebut ada beberapa yang atau banyak yang tidak memiliki rekam medis gigi.
Sehingga apa pun itu diminta untuk data pendukung, kemudian data properti yang dimiliki.
Kemudian luka memar atau apa pun yang dimiliki historinya begitu oleh para manifest.
Termasuk juga bekas tato dan sebagainya, semuanya dibutuhkan untuk mengidentifikasi, untuk mempercepat identifikasi begitu, Alfian.
Kami masih terus menunggu sebenarnya untuk konferensi pers sendiri.
Dilakukan secara berkala tiap pukul 10 pagi, kemudian nanti juga ada biasanya pukul 16 atau pukul 17 sore juga akan ada konferensi pers lebih lanjut.
Yang jelas kami masih akan terus menunggu sampai saat ini. Anda bisa lihat di sekeliling saya ini adalah posko antemortem.
Masih landai begitu, belum ada lagi keluarga yang menjemput.
Ataupun keluarga yang menyerahkan data antemortem lainnya yang sebenarnya memang diharapkan untuk membantu jalannya proses identifikasi.
Kami masih akan terus menunggu Alfian dan mengupdate-nya langsung kepada Anda. Kembali ke studio.
Ya, Mutia, berarti dari data sejumlah antemortem yang sudah Anda sebutkan tadi ada
Ada 200 sekian data antemortem yang sudah disampaikan ke tim DVI.
Sebenarnya masih ada data antemortem lain yang masih dibutuhkan begitu.
Mengingat bahwa untuk mengidentifikasi sejumlah jenazah yang sampai saat ini belum teridentifikasi begitu.
Jadi pihak keluarga masih diminta untuk melengkapi data antemortem.

atau untuk melengkapi data antemortem tersebut
Secara logika, Alfian, jika makin banyak data yang dimiliki oleh tim DVI,
Tentunya ini akan terus membantu jalannya identifikasi.
Karena seperti yang tadi saya sebutkan, identifikasi primer ada 3 tahapan.
Yaitu yang pertama adalah patologi forensik, melihat secara kasat mata ini yang didapatkan dari fase postmortem.
Apakah ada luka, kemudian apakah ini jenis kelamin perempuan atau laki-laki.
Kemudian fase yang kedua adalah dari odontologi.
Dari odontologi pun juga sebenarnya memiliki dapat diambil banyak titik terang begitu.
Bukan cuma dari soal jenis kelamin saja, namun bisa sampai ras, Kaukasoid, Mongoloid.
Semuanya dapat dilihat dari sisi fase ordontologi.
Kemudian yang ketiga baru kita menyocokkan DNA.
Dengan adanya jika misalnya dengan banyaknya data yang dihimpun, Alfian,
Dua misalnya, ada dua faktor ordontologi dan juga patologi yang datanya.
Kemudian dibantu dihimpun oleh para keluarga yang juga memberikan data-data pendukung.
Tentunya ini akan mempermudah sehingga mungkin tidak perlu lagi untuk masuk ke fase ketiga.
Yaitu fase pencocokan DNA yang mana minimal memberi waktu, memakan waktu sekitar minimal 4 hari sampai 8 hari.
Ini yang akhirnya mungkin dikatakan dan juga dikeluhkan oleh para keluarga korban.
Dikatakan sebagai proses yang cukup memakan waktu lama.
Namun kembali lagi ditekankan oleh Kombes Lisda Cancer sebagai Commander DVI.
Kemudian Kombes Triawan dari Vice DVI Commander yang mengatakan proses tersebut sudah dilaksanakan sesuai dengan koridor yang berlaku, Alfian.
Tekankan lagi kepada masyarakat untuk terus sabar menunggu karena proses identifikasi pun tidak akan berakhir.
Walaupun proses pencarian dan evakuasi berakhir, 24 jam semua dikerahkan rekan-rekan dari DVI maupun dari tim pencocokan DNA.
Dan satu faktor yang paling menentukan, Alfian, adalah tentunya faktor kehati-hatian.
Karena setelah semua proses dilakukan.
Proses identifikasi primer dilakukan, kemudian ada secondary identification atau identifikasi sekunder menggunakan properti yang dimiliki oleh manifest.
Kemudian rekam jejak medis yang dimiliki oleh para manifest itu ada identifikasi sekunder.
Jika dua identifikasi tersebut telah dilaksanakan, kita akan masuk satu tahap lagi, yaitu tahap sidang rekonsiliasi.
Di mana ada penyocokan antara semua data yang dihimpun dari fase postmortem, kemudian dicocokkan dengan data antemortem yang diberikan oleh keluarga. Baru.
Di situ tim DVI Polri yang nanti akan merilis tiap harinya siapa saja nama-nama.
Jadi tidak bisa sembarang menyebutkan karena setiap hari juga bagian jenazah juga datang kembali silih berganti.
Sehingga semuanya juga harus akan membantu pencocokan DNA dan juga identifikasi.
Sehingga kembali lagi dihimbau kepada masyarakat untuk tetap bersabar karena faktor kehati-hatian sangat dibutuhkan untuk proses identifikasi.
alfian kita tahu sudah memasuki hari ke sembilan hari ke sepuluh tentunya bagian jenazah yang mungkin berakhir
Tentunya bagian jenazah yang mungkin baru saja ditemukan tidak dalam keadaan optimal.
Sehingga harus kembali lagi diolah lagi oleh tim DVI untuk paling tidak memberikan hasil yang optimal dengan cara berbagai cara begitu untuk mengidentifikasi.
Sehingga barang bukti atau temuan bagian jenazah yang didapatkan tidak hancur ataupun akhirnya mengganggu jalannya identifikasi.
Masih akan terus kita tunggu, Alfian, semoga hari ini pun berjalan lancar pencarian dan identifikasi pun sampai saat ini.
Tadi saya simpulkan tidak mengalami kendala yang berarti.
Tapi kita harapkan tentunya ada data antemortem yang terus diberikan sekecil apa pun oleh keluarga Manifest sehingga akhirnya membantu proses identifikasi.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro langsung dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.